Saudara, dari keterangan Bu Sri Mulyani tadi,
Saya ingin menjelaskan fakta dan nanti datanya bisa ambil di sini.
Bisa saya tunjukkan di sana lalu ambil.
Bahwa ada kekeliruan pemahaman Ibu Sri Mulyani dan penjelasan Ibu Sri Mulyani.
Karena ditutupnya akses yang sebenarnya dari bawah.
Sehingga apa yang beliau jelaskan tadi itu adalah data yang diterima tanggal 14.
Ketika bertemu dengan Pak Ivan.
Sehingga disebut yang terakhir itu, yang semula ketika ditanya oleh Bu Sri Mulyani itu.
ini apakah ada uang satu ratus delapan puluh sembilan
Itu pejabat tingginya yang eselon 1.
Oh, enggak ada Bu di sini.
Tidak pernah ada katanya.
Ini tahun 2020 kata Bu.
Tidak pernah ada.
Ada Pak Ivan.
Baru dia, oh iya nanti dicari katanya.
dan itu nyangkut satu ratus delapan puluh sembilan
Nanti dijelaskan oleh Pak.
Dan itu adalah pencucian uang, dugaan pencucian uang, cukai dengan 15 entitas.
Tapi apa laporannya?
Sehingga kita diteliti, oh iya ini perusahaannya banyak, hartanya banyak, pajaknya kurang.
Sulang.
Padahal ini cukai.
Batangan yang mahal-mahal itu.
Tapi di dalam surat cukainya itu dibilang emas mentah.
Diperiksa oleh PPK diselidiki.
Kamu kan emasnya emas sudah jadi.
Kok bilang Mas Montah?
Ini emas mentah tapi dicetak di Surabaya.
Dicari ke Surabaya tidak ada pabrik.
ini emas mentah
Dan
Itu menyangkut uang.
Laporan itu diberikan tahun 2017.
Bukan tahun 2012.
Diberikan tidak pakai surat tapi diserahkan oleh Ketua PPATK.
Langsung kepada Kementerian Keuangan yang diwakili oleh Dirjen Bea Cukai.
Irjen Kementerian Keuangan dan dua orang lainnya.
Kenapa tidak pakai surat?
Karena ini sensitif.
2 tahun tidak muncul.
Tahun 2020 dikirim lagi.
Tidak sampai juga ke Bu Sri Mulyani.
Sehingga bertanya ketika kami kasih itu.
Dan yang dijelaskan yang salah.
Saudara, saya sangat hormat.
Kepada Bu Sri Mulyani.